Tuhan, Tuhan kamu, Mas.
Kamu aja belum ada.
Masa aku udah ada?
Udah gak usah dibahas lah.
Gak megang aku ya.
Aku rasa nggak percaya, Mas.
Kamu dulu punya dendam ke aku.
Karena saat di foto ini.
Aku justru melihat versi terbaik dari diri kamu, Mas.
Dan sampai hari ini.
Aku tetap bersyukur.
Karena Allah sudah mempertemukan aku.
Aku tuh kepikiran terus deh sama Tante Rosa.
Ngeliat Roy sedih aja.
Dia sampai ke trigger kayak gitu.
Apalagi kalau dia tahu.
Andin itu adalah terpidana.
Atas kasus pembunuhan Roy.
Al adopsi anak.
Bakal apaan sih?
Al sih juga nggak kasih tahu aku alasannya apa.
Sejak pertama kali aku balik dari Boston itu.
Rena itu udah ada.
Aku tahu itu.
Kamu belum tidur?
Ini air hangatnya ya.
Dan Papa minta kamu lebih memperhatikan Elsa ya.
Kalau sampai Elsa minta bantuan sama papa sama mama.
Berarti komunikasi kalian buruk.
Kamu minta bantuan apa sama mama dan papa?
Bantuan apa sih?
Aku gak ngerti.
Papa bilang sendiri.
Kamu minta bantuan sama mereka.
Udah jelas-jelas gue minta supaya Nino gak tahu soal gue minjem uang.
Kok malah dikasih tahu sih?
Aku juga nggak tahu, sayang.
Supaya kamu gak nyelidikin kasus Mbak Andin lagi.
Karena aku gak mau kamu celaka.
Kok kamu nuduh aku kayak begitu?
Ya enggak lah, sayang.
Kalau sampai kamu minjem minjem uang sama orang tua aku.
Aku akan marah besar, Elsa.
Karena itu sama sekali nggak etis.
Lagian kamu tahu sendiri aku nggak pernah ngelakuin itu.
Aku juga udah jadi brand ambassador Cantika Skincare.
Jadi aku punya uang buat apa?
Aduh, kamu tuh.
Lagian jam segini.
Malem-malem gini ngapain mikir yang aneh-aneh?
Coba? Bukannya istirahat?
Yaudah nih, kamu minum dulu nih.
Aku mau kamar mandi dulu.
kenapa jadi gak bisa tidur sih
tidak peka sama sekali
Sekarang setiap saya membuka mata.
Yang pertama saya lihat itu kamu.
Kamu cantik banget, Din.
Kamu pasti tambah tua.
Ya Tuhan, Tuhan kamu, Mas.
Kamu aja belum ada.
Masa aku udah ada?
Gimana saya tahu?
kenapa ada panic
Apaan?
Saya mau kamar mandi.
Mas, mas, mas tengah malam cari uban sih.
Kenapa jadi gue sih yang gak bisa nahan diri begini?
Dulu elu kan yang nolak-nolak Andin.
Tapi gue yang lagi berusaha ngertiin Andin.
Lo pasti bisa tahan sampai Andin sudah siap.
Sampai semua masalah di rumah tangga ini sudah beres.
Ini.

Kenapa lagi sih? Kenapa sih baru diangkat? Lo tau gak? Gua stres seharian.
Kejar-kejar orang. Karena ada yang pasang sketsa muka gua di media sosial. Iya, saya.
Tahu, makanya saya nyuruh kamu buat sembunyi. Sembunyi gimana? Susah. Se-Indonesia nyariin gua.
Karena ada yang janjiin uang 1 miliar untuk nangkep gua. Pokoknya sekarang lu kirim 50 juta.
Lagi supaya gue bisa pergi ke luar negeri. Kamu denger ya, jangan macem-macem. Kamu mau coba
Merasa ya? Siapin besok. Atau gua bakal ketangkap dan sebut nama lo.
Ya Allah, aku cuma mimpi.
Ma, kenapa mau mimpi?
Elsa emangnya kenapa, ada masalah?
Ya kamu kan feelingnya kuat sama Elsa.
Jadi kamu tahu kalau Elsa kenapa-napa.
Pa, sebenarnya aku ingin sekali cerita soal Elsa.
Tapi aku takut.
Aku takut papa akan marah besar.
Dan kalau sampai papa tahu apa aja yang udah Elsa lakukan selama ini.
Elsa, Elsa, Elsa nggak apa-apa, Elsa baik-baik aja kok dia.
Dia Elsa bilang.
Nino katanya udah.
Keluar dari rumah sakit.
Alhamdulillah kalau gitu.
Papa mau ke mana? Kok udah rapih?
Aku mau ketemu Pak Thomas.
Mau lihat coffee shopnya seperti apa.
Katanya sudah jadi.
Ya, moga-moga minggu depan udah bisa launching lah.
Ya udah aku.
Aku buatin sarapan roti sama teh buat kamu.

ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
Ya.
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
Kok.
ya ini dia
Seperti.
ya ini dia
ya ini dia
Sesuatu.
Sesuatu ya?